Polisi akhirnya mengungkap sosok Pegi Setiawan, tersangka pembunuhan Vina dan Eki yang sempat buron.
Polisi juga menyebut total buronan kasus pembunuhan Vina hanya satu, Pegi Setiawan, bukan tiga orang.
Sebelumnya, Kabid Humas Polda Jabar Kombes Jul Setiawan menyebut tengah memburu dua DPO setelah Pegi tertangkap.
Menurut polisi, total tersangka dalam kasus ini 9 orang, bukan 11 orang.
Dirreskrimum Polda Jawa Barat, Kombes Surawan mengatakan buron dalam kasus ini hanya Pegi Setiawan alias Perong yang sudah ditangkap.
Delapan tersangka lain sudah diadili dan menjalani hukuman penjara.
Sebelumnya Polda Jabar sempat merilis 3 DPO dengan ciri-ciri fisik meski tanpa foto.
Ini perlu saya tegaskan di sini rekan-rekan bahwa tersangka semua bukan 11 tapi 9.
Untuk itulah kami selama ini meyakinkan bahwa lima keterangan berbeda dari tersangka itu ada yang menerangkan tiga.
Ada lagi menerangkan tiga dengan nama berbeda.
Ada yang menerangkan lima, ada yang menerangkan satu.
Setelah kami melakukan penyidikan lebih mendalam, ternyata dua nama yang disebutkan selama ini itu hanya asal sebut.